Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama Hilman Latief mengumumkan layanan catering sebanyak 3 kali makan sehari bagi jamaah haji akan terhenti pada tanggal 7, 14, dan 15 Zulhijjah.
Dikutip dari detik.com, kebijakan penghentian sementara distribusi catering bagi jemaah haji Indonesia karena adanya kendala distribusi makanan akibat lalu lintas padat saat puncak pelaksanaan ibadah haji.
Adapun saat penghentian catering, jamaah diminta untuk membeli makanan dan minuman di sekitar hotel.
Direktur Bina Haji Kementerian Agama Republik Indonesia Arsyad Hidayat mengatakan jamaah haji Indonesia bisa menggunakan dana living cost untuk membeli makanan di sekitar hotel.
Dana living cost yang didapat jemaah haji sebesar 750 rial Saudi atau sekitar 3 juta rupiah.
Adapun penghentian layanan catering ini bukan kali pertama terjadi.
Penghentian layanan catering terjadi setiap tahun pada musim haji karena kendalanya sama, yaitu lalu lintas.